Pada Minggu sore, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno meninjau langsung kesiapan jalan layang Pancoran yang telah selesai dibangun.
Uji coba jalan layang yang akan dilakukan pada Senin hari ini 15 Januari 2018 pukul 6 pagi.
Dalam pantauan langsung bersama kontraktor pengerjaan jalan PT Nindya Karya, Sandiaga menyebut
Masih ada penyelesaian akhir yang perlu dikerjakan, yaitu pengecatan marka jalan dan pengecatan dinding pembatas.
Dengan adanya jalan layang ini, Sandi optimis kemacetan bisa berkurang 15 hingga 17%.
Dan untuk mengetahui seperti apa uji coba ini, sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Jalan Layang Pancoran, Jakarta Selatan.
Selamat pagi Albi, dari pengamatan Anda bagaimanakah status kesiapan flyover Pancoran hingga saat ini?
Sekitar pukul 6 lebih 15 waktu Indonesia Barat pagi tadi, flyover Pancoran yang berada di Jalan MT Haryono.
Yang menghubungkan jalan sampai ke Jalan Jenderal Gatot Subroto sudah dibuka untuk umum oleh pihak Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Kepolisian Dirlantas Polda Metro Jaya dan juga Dinas Bina Marga Pemprov DKI Jakarta.
Di mana walaupun ada keterlambatan selama lebih kurang 15 menit untuk pembukaan.
Tetapi pada pagi tadi, di mana hari Senin yang biasanya terjadi kemacetan dari arah Cawang menuju ke arah Semanggi.
Ini bisa sedikit diakomodir oleh dengan dibukanya.
Jembatan flyover Simpang Pancoran ini sendiri.
Dan pada pagi hari ini, belum pukul 10, biasanya jalanan di sini memang terlihat cukup padat.
Terutama di jalan dari MT Haryono dari arah Cawang menuju ke Semanggi.
Karena memang ada penyempitan jalan di sekitar menuju ke persimpangan Pancoran sendiri.
Karena bisa dilihat di sana hanya cukup untuk 1 sampai 2 dengan dua lajur saja.
Tetapi setelah dibuka, flyover Pancoran ini bisa mengakomodir sejumlah kendaraan.
Baik itu roda 4 dan juga roda
Dua dari arah Cawang menuju ke arah Semanggi seperti itu.
Dan memang sampai saat ini pihak dari kepolisian mengatakan kemacetan pada hari Senin pagi.
Ataupun pada minggu-minggu sebelumnya.
Dan jembatan dengan panjang sekitar 840 meter ini menghubungkan Jalan MT Haryono dengan Jalan Jenderal Gatot Subroto.
Karena memang biasanya terjadi kemacetan selain karena ada proyek pembangunan jembatan ini sendiri.
Dan juga proyek pembangunan LRT di sebelah kiri.
Jalan MT Haryono juga karena ada simpang dari Pancoran sendiri yang memiliki traffic light.
Ataupun lampu lalu lintas yang cukup lama setiap pagi.
Dan memang diharapkan oleh Pemprov DKI Jakarta dengan dibukanya jalan ini,
Dan saat ini untuk fasilitas yang sudah diberikan oleh Pemprov DKI Jakarta dan juga Dinas Bina Marga.
Serta kontraktor Nindya Karya sendiri dalam melakukan pembangunan jembatan ini sudah bisa dilakukan seluruhnya.
Jika kemarin Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan akan menyelesaikan proses pembangunan jembatan ini.
Dengan melakukan pengecatan terhadap marka jalan.
Kali ini juga sudah terlihat bagian di tengah dan juga di bagian sisi jalan sudah dicat berwarna putih seperti itu.
Dan juga ada papan penunjuk arah yang bisa dilihat oleh para pengendara dari arah Cawang menuju ke arah Semanggi.
Untuk kendaraan-kendaraan dengan tujuan
Mampang, Kuningan bisa langsung menuju ataupun menggunakan jalan ini sendiri.
Dan di sini ada sekitar 18 yang lampu yang seluruhnya sudah terpasang untuk menerangi penerangan para pengendara.
Yang ketika melintasi kawasan ini pada malam hari ataupun pada dini hari, dan semuanya sudah menggunakan teknologi LED.
Yang mana itu sudah lebih baik, lebih terang seperti itu dan juga sudah bisa menyala otomatis ketika hari sudah mulai gelap.
Dan sampai saat ini memang masih ada satu kendala yang harus dipikirkan oleh pihak kepolisian, yaitu melihat perilaku terlebih dahulu.
Dari para pengendara yang melintasi jalan ini.
Ini bisa dilihat dari jalan yang saat ini hanya dibuka satu lajur saja, Joy.
Karena memang saat ini pihak dari Dirlantas Polda Metro Jaya akan melihat terlebih dahulu apakah akan terjadi penumpukan ketika para kendaraan yang sudah melintasi jembatan ini.
Bertemu dengan Jalan Jenderal Gatot Subroto karena ada tiga arus yang bertemu di sana, yaitu dari Pasar Minggu, Dr. Supomo, dan juga dari arah Cawang sendiri.
Dan memang diharapkan evaluasi ini bisa selesai selama satu minggu lamanya dan bisa memberikan efek kelancaran lalu lintas di sekitar sini.
Baik, Albi Pratama, terima kasih atas laporan Anda.
Selamat kembali bertugas.